Perlahan, hidupku dikendalikannya.
Sangat terbuai saat menikmatinya.
Hingga ia menjeratku dan menghancurkan segalanya.
Tetapi semua belum terlambat.
Aku tak ingin terikat lagi.
Aku ingin selamat.
Tekadku dan dukungan orang terdekat.
Membuatku terlepas dari jeratannya.